Perum Bulog serius untuk mengantisipasi lonjakan harga sembako jelang Lebaran.
Salah satunya dengan pengawasan di 16 titik distribusi sembako.
Hal ini dilakukan untuk mengawasi munculnya tengkulak yang kerap hadir jelang Lebaran.
Saat melakukan kunjungan ke unit gudang Kelapa Gading.
Direktur Utama Perusahaan Umum Bulog Budi Waseso menyampaikan keseriusannya.
Untuk mengantisipasi kelonjakan harga sembako jelang Lebaran.
Bulog mengakui munculnya tengkulak bandel dan oknum yang hadir menjelang Lebaran.
Dalam memainkan harga komoditas harus diawasi semua pihak demi kestabilan harga secara merata.
Rencana pengetatan pengawasan tengkulak ini diperkuat dengan menyebarkan 16 titik distribusi sembako.
Di sejumlah daerah Indonesia yang memudahkan masyarakat dan tidak bergantung pada permainan stok pasar.
Tiga.
Dan mulai 6 Juni, Posko Bulog sudah efektif melayani masyarakat di kantor Polda dan Kodam.
Ini yang kita lakukan adalah untuk kegiatan penstabilan harga dan ketersediaan barang.
Dalam menghadapi Lebaran ya.
Nah, ini kan kita walaupun sebentar lagi libur panjang.
Tapi masyarakat akan tetap bisa dengan mudah mendapatkan kebutuhan 9 bahan pokok. Ya.
Seperti hari ini.
Dan ini juga tidak hanya berlaku di Jakarta saja.
Secara serentak kita seluruhnya melakukan kegiatan yang sama.
Bila dibandingkan dengan harga komoditas di pasaran, harga jual Bulog jauh lebih murah.
Seperti daging sapi, hanya dibanderol Rp80.000.
Sudah mencapai Rp120.000 per kilogram.
Lalu bagaimana kesiapan stok beras yang selalu jadi primadona?
Perum Bulog sampai saat ini optimis atas ketersediaan beras mereka di gudang.
Adapun Bulog telah menyerap beras sebanyak 1,42 juta ton yang sampai saat ini semuanya berada di gudang Bulog.
Adapun ini untuk mengantisipasi kegiatan libur Lebaran yang nanti akan berlangsung sepekan lagi.
Dan mengingat konsumsi masyarakat Indonesia yang rata-rata mengkonsumsi beras sebanyak 2 juta ton.
Per bulan telah diantisipasi dengan kerjasama Bulog dengan Kemendag.
Dengan cara mengimpor 500 ribu ton beras yang nanti akan dicadangkan semua di gudang Bulog.
Adapun jumlah beras di pasaran sampai saat ini masih dalam keadaan aman.
Gagat Prasasti, Jakarta.